Kita kembali ke dalam negeri, putusan Mahkamah Konstitusi yang memberi kesempatan sama.
Kepada laki-laki dan perempuan menjadi Raja Keraton Yogyakarta dan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dianggap memberi angin segar bagi keluarga Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 dan Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Upaya ini diperkirakan memang sudah direncanakan sejak lama.
Untuk memuluskan langkah Putri Sulung Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Yaitu Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi menjadi raja dan gubernur berikutnya.
Pekan lalu, Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan uji materi yang diajukan sejumlah pemohon.
Salah satunya pihak Keraton Yogyakarta.
Pasal yang diuji materi adalah pasal 18 huruf M tentang syarat pengisian jabatan gubernur dan wakil gubernur DIY.
Pasal tersebut menyebutkan salah satu syarat menjadi gubernur atau wakil gubernur DIY.
Yaitu menyerahkan daftar riwayat hidup yang memuat istri, namun tidak disebutkan tentang suami.
pasal ini seolah olah menyebutkan sebuah syarat yang menyebutkan sebuah syarat yang menyebutkan sebuah syarat yang menyebutkan sebuah syarat

Menurut kuasa hukum pemohon, putusan MK ini memberi kesempatan perempuan menjadi raja sekaligus gubernur DIY.
Polemik tentang raja atau ratu perempuan di Jogja itu bisa menjadi raja atau itu sudah selesai.
Karena melalui pesan bahwa Gubernur Jogja otomatis adalah Raja Kadipaten, Raja Kasultanan Yogyakarta.
Dan wakil gubernur adalah Adipati Paku Alam, entah itu perempuan kelak ke depan, entah itu laki-laki, itu bisa.
Tidak ada masalah, konstitusi membuka ruang mereka untuk tetap menjadi raja sekaligus sebagai gubernur di situ dan wakil gubernur.
Menanggapi putusan MK tersebut, Gubernur DIY yang juga Raja Keraton Yogyakarta,
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengaku masih mencari dokumen putusan yang dimaksud.
Saya ini kan belum, saya kan ya bukan ngajukan, saya kan nggak dapat.
Saya baru cari keputusan MK. Saya nggak bisa jawab, orang belum ngerti kalimatnya apa kok.
Sementara itu, dosen Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Gadjah Mada, Bayu Dardias menduga,
Upaya uji materi sudah direncanakan menyusul peristiwa Sabda Raja dan Dawuh Raja 2 tahun lalu.
Sabda Raja intinya adalah pengubahan nama adat Sri Sultan yang berasal.
Akibat bahwa sultan berikutnya bisa dijabat perempuan.
Sedang Dawuh Raja intinya mengganti nama anak sulung Sri Sultan dari Gusti Kanjeng Ratu Pembayun menjadi Mangkubumi.
Dawuh Raja disinyalir kuat merupakan perintah Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Kepada putri sulungnya untuk menjadi penggantinya kelak.
Alasannya, nama Mangkubumi adalah nama yang sama yang diberikan ayah Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Sebelum ia dinobatkan menjadi raja.
Saya kira ini proses yang sudah dipersiapkan lama.
Dan ini merupakan upaya untuk mengkonfirmasi sabda dan dawuh raja dalam bentuk aturan regulasi.
Sebenarnya hambatan terkait kata istri ini udah lama.
Sejak 2015 mereka coba di Beldais tapi gagal.
Dan ini merupakan saya kira kado besar bagi kubu Sultan dan GKR Hemas.
Atas upaya mereka untuk menjadikan putri sulungnya sebagai ratu.